Siapa yang tidak mengenal kuliner tape?
Kudapan tradisional berbahan dasar singkong yang difermentasi ini.
Kembali memikat lidah para penikmatnya.
Setelah salah satu hotel di Surabaya.
Membuat inovasi baru yang menggugah selera.
Dengan perpaduan aneka macam topping.
Tape kreasi baru ini membuat penggemarnya semakin ketagihan.
Penasaran? Berikut liputannya.
Tape, kudapan tradisional yang dihasilkan dari proses fermentasi singkong dengan ragi ini.
Biasanya hanya digoreng menggunakan tepung.
Tapi di salah satu hotel di Surabaya, Jawa Timur,
Tape diubah menjadi salah satu jajanan yang mampu memikat lidah para penikmat kuliner.
Dengan sedikit kreasi pada toppingnya.
Jajanan lawas ini kini semakin digemari.
Bagi Anda yang suka berkreasi dengan jajanan,
Cara membuat tape aneka topping cukup mudah.
Bahan yang disiapkan adalah tape, pisang, butter, coklat, selai, keju, dan madu.
Pertama, tape yang sudah dicampur butter dan santan diaduk hingga rata.
Kemudian adonan dibentuk pipih dan diisi potongan pisang.
Setelah itu, goreng menggunakan butter agar rasa tape lebih gurih.
Setelah tape matang yang ditandai dengan warna kecoklatan,
Angkat dan tiriskan.
Untuk menambah tampilan agar menarik,
Sajikan tape goreng dengan siraman coklat serta selai stroberi di atasnya.
Tak lupa, beri madu dan satu scoop ice cream sebagai penambah sensasi rasa saat dicocol.
Jadi kita mulai mengangkat salah satu jenis makanan yang sudah mulai punah dan dilupakan banyak orang.
Yaitu colenak yang bahan.

Gurih dari tape dan keju, dan manis dari es krim serta madu.
Membuat jajanan tradisional ini punya kombinasi rasa yang komplit dan mampu menggoyang lidah penikmatnya.
Rasanya kalau dari coleneknya sendiri itu gurih banget.
Tadi sih ada santan-santannya.
Terus gurihnya juga didapat dari keju.
Manisnya dapat dari karamelnya.
Nah, bagaimana? Anda ingin mencoba membuatnya sendiri di rumah?
Francisca Wijaya, Surabaya.